Kapolri Jenderal Tito Karnavian menegaskan proses hukum tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 akan terus dilakukan.
Sejauh ini kepolisian telah menandai beberapa pihak yang harus bertanggung jawab atas kecelakaan ini.
Tito menyampaikan hal tersebut setelah meninjau langsung posko pencarian KM Sinar Bangun 5 di Pelabuhan Tigaras, Danau Toba, Kamis siang. Perizinan, kelayakan, dan lain-lain ya, itu menjadi kewenangan
Sejauh ini kepolisian melihat ada unsur kelalaian dari pihak nahkoda sekaligus pemilik kapal dan Syahbandar.
Pelabuhan setempat sehingga terjadi kecelakaan kapal yang mengangkut ratusan penumpang Senin lalu. Itu.
Salah satu kelalaian yang dilakukan adalah kelebihan muatan saat kapal berlayar di tengah cuaca buruk. Syahbandar Dinas Perhubungan Kabupaten. Saya tidak akan segan-segan.
Kepolisian nantinya akan menginterogasi nahkoda yang sekaligus juga pemilik kapal Syah Bandar dan orang-orang dari Dinas Perhubungan setempat untuk dimintai keterangan. Untuk meminta kepada penyidik, jangan hanya kepada nakoda, tapi kepada sistemnya yang bertanggung jawab untuk melakukan pengawasan siapa.
Polisi memperkirakan Nakoda dan Syahbandar akan menjadi tersangka dalam kasus kecelakaan maut ini.
Pengawasnya dari dinas. Jadi untuk perizinan, kelayakan, dan lain-lain, ya, itu menjadi kewenangan dari Dinas Perhubungan.
Tapi untuk pemberangkatannya dari point to point, port to port, layak atau tidak, ada surat izin berlayar atau tidak, itu oleh Syah Bandar, Dinas Perhubungan Kabupaten.
Saya tidak akan segan-segan untuk meminta kepada.
Penyidik jangan hanya kepada nakoda, tapi kepada sistemnya yang bertanggung jawab untuk melakukan pengawasan siapa.
Dari sementara ya, dugaan kita selain nakoda, maka pengawasnya dari Dinas Perhubungan setempat kabupaten karena 17 ton ya, dan Dinas Perhubungan ke provinsi, kita akan dengar keterangan ini nanti.